Menikmati susu murni ternyata tidak hanya diminum.
Tapi juga bisa diolah menjadi makanan unik dan juga menarik.
Saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana proses.
Pembuatan makanan unik dan juga menarik.
Yang bahan utamanya adalah susu murni ini.
Anda penasaran? Sama, saya juga.
Yuk kita lihat sama-sama.
Olahan pertama adalah tahu.
Ternyata tahu di Lembang biasa dicampur dengan susu murni.
Yang berasal dari sapi.
Sebetulnya proses pembuatannya sama dengan tahu pada umumnya.
Mulai dari penggilingan kacang kedelai,
Perebusan, pembibitan adonan tahu,
Percetakan, hingga penggorengan tahu.
Yang membuat beda, olahan tahu ini dicampur dengan susu murni segar.
Di tempat ini 13 kg kacang kedelai.
Biasanya sebanyak 4 liter susu murni dicampurkan ke dalam adonan tahu.
Adanya campuran susu dalam tahu akan membuat tahu yang dihasilkan.
Memiliki tekstur lebih lembut dan juga cenderung padat.
Nah, setelah digoreng hasil olahan tahu yang dihasilkan.
Akan lebih renyah saat dinikmati.
Ya, rata-rata sih setelah mereka mencoba.
Itu memang lebih lembut.
Ada isinya, lebih lembut dan lebih gurih.
Karena kita menggunakan campuran susu murni.
Dan ada margarinnya juga.
Dan kalau yang untuk tahu gorengnya sendiri itu memang ada crunchy-crunchy-nya gitu.
Olahan susu lain yang juga dikenal di Lembang adalah yogurt.
Yogurt merupakan olahan susu yang telah difermentasikan.
Yogurt di tempat ini diolah menjadi dua macam.
Yogurt kemasan dan juga dibuat bentuk es.
Yang biasa disebut es yogurt dengan sejumlah varian rasa.
Proses pembuatan yogurt.
Susu murni akan dimasak terlebih dahulu dengan suhu tertentu.
Selama kurang lebih 3 jam.
Lalu diberi gula dan juga bibit yogurt sebagai proses fermentasi.
Setelah itu masuk masa inkubasi selama 6 jam.
Baru setelah itu yogurt diberi perasa dan dikemas.
Nah, yang ini lebih unik, namanya rempeyek susu.
Biasanya rempeyek terbuat dari

Dan sejumlah rempah seperti bawang putih, ketumbar, garam, serta air.
Namun rempeyek ini mencoba berinovasi mengganti air dengan susu murni.
Meski demikian, cara pembuatannya tidak jauh berbeda dengan pembuatan rempeyek biasa.
Seluruh bahan akan dicampur menjadi satu sesuai takaran.
Sampai tercampur merata.
Setelah itu adonan bisa langsung digoreng menggunakan minyak panas.
Sampai berwarna kuning kecoklatan.
Jadi memang pengaruh susunya membuat rempeyek ini lebih crunchy.
Itu juga yang kemudian disampaikan oleh chefnya tadi mengatakan.
Pengaruh crunchy-nya ini dari susu murninya ini.
Dan memang cocoknya makannya tidak sendiri, bisa pakai bakso, mie ayam,
Atau mungkin bisa teman nasi untuk Anda bisa nikmati.
Saya nikmati dulu ya rempeyek susu ini.
Untuk membuat rempeyek susu biasanya 7 liter susu murni digunakan untuk 7 kg adonan rempeyek.
Sebenarnya apa pun yang dicampur dengan susu itu akan menghasilkan rasa yang lebih renyah, lebih gurih.
Makanya begitu saya bikin peyek susu, rasanya pasti akan lebih enak gitu.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Yohanes Chandrawinata,
Susu baik untuk kesehatan tulang dan kaya akan gizi.
Mulai dari protein, karbohidrat, kalori, vitamin D, dan kalsium.
Johannes menambahkan, olahan susu yang dipadukan dengan makanan lain.
Tidak akan merusak kandungan gizi dalam susu.
Namun harus diperhatikan dalam proses pengolahannya.
Tentunya ada masalah, yaitu adanya peningkatan kalori. Ya.
Dengan menggoreng tentunya minyak itu akan bertambah kadarnya dalam makanan.
Sehingga kalorinya akan bertambah juga.
Dan ini sangat berpengaruh pada mereka yang ingin menurunkan berat badan ya.
Johannes menyarankan konsumsi susu harus dibarengi dengan sayuran dan buah.
Agar cakupan gizi yang didapatkan tubuh bisa berimbang.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.